Pesawat jenis Kasa milik Polri hilang kontak saat berada di atas perairan Kabupaten Lingga, Kepulauan Riau.
Pesawat tersebut diduga jatuh.
Kapolda Kepulauan Riau Brigjen Pol Sam Budigusdian membenarkan kabar hilang kontaknya pesawat itu.
Pesawat hilang kontak di atas Pulau Sebangka, Kabupaten Lingga, Kepulauan Riau sekitar pukul 12.30 waktu Indonesia Barat.
Sejumlah warga di sekitar Pulau Mensanak dan Sebangka melaporkan temuan puing dan barang yang diduga berasal dari pesawat itu.
Hingga Sabtu sore, belum diketahui berapa jumlah penumpang yang berada dalam pesawat.
Namun polisi di Riau sudah diminta untuk siaga menjangkau lokasi dugaan jatuhnya pesawat itu.
Dan untuk mengetahui perkembangan terkini jatuhnya pesawat Kasa milik Polri,
Kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan jurnalis Transmedia Suharmaji.
Suharmaji, bisa Anda sampaikan bagaimana kemudian perkembangan terbaru dari jatuhnya pesawat Kasa milik Polri ini?
Ya, selamat sore, Mas.
Saat ini saya berada di posisi di kantor SAR Tanjung Pinang.
Di mana mendapatkan informasi ada pesawat Kasa jatuh di perairan Lingga di antara Pulau Mesana dan Pulau Sebangka.
Diduga enam.
Orang korban informasinya yang ditemukan sejumlah kursi-kursi.
Tas penumpang yang berisi surat sprint tanggal 30 November yang dikeluarkan oleh Pondok Cabe.
Dan dokumen yang bertuliskan Skytrax nomor N28 nomor X.
Baik, Suharmaji, tadi Anda katakan ada diduga berapa, sekitar 16 orang begitu ya?
Sekitar 16 orang, Baik, Mas, 16 orang. Diduga anggota Polri, Mas.
Baik, jadi 16 orang ini dapat disimpulkan bahwa semuanya merupakan anggota dari pihak kepolisian.
Tapi untuk posisi pesawat ataupun bangkai pesawat, apakah sudah bisa dideteksi oleh pihak terkait di sana?
Belum, saat ini tim Basarnas dan TNI Angkatan Laut sudah melakukan evakuasi.
Sedang menuju ke lokasi pencarian, menurunkan kapal KRI dan kapal SAR, Mas.
Baik, Suharmaji, bisa Anda sampaikan kepada kami bagaimana sebenarnya kronologis dari jatuhnya pesawat ini?
Apakah memang ada kerusakan dalam pesawat atau bagaimana sebenarnya ketika pesawat ini hilang kontak?
Belum diinformasikan, belum dapat informasi yang jelas, Mas, dari pihak SAR maupun dari pihak Polres dari sini, Mas.
Cuman itu sekitar.
Siang dapat informasi dari Singapura bahwa ada pesawat jatuh di perairan Lingga, Mas.
Nah, itu langsung dari pihak SAR berkoordinasi dengan Alfa 5, Angkatan Laut, Lantamal Tanjung Pinang, dan Polda Kepulauan Riau, Mas.
Baik, Suharmaji, ini kan lokasinya ada di sekitar perairan laut begitu ya.
Artinya untuk pencarian korban ini sangat bergantung terhadap kondisi cuaca setempat.
Dari yang Anda lihat di sana, apakah kondisi cuaca cukup memungkinkan untuk melakukan pencarian korban?
Cuaca kurang memungkinkan, Mas.
Kurang baik, Mas, cuaca di perbatasan Lingga di Bintan, Mas.
Baik, jadi kondisi cuaca saat ini dalam kondisi tidak baik ini, tidak baik dalam artian seperti apa, Suharmaji?
Angin, Mas, angin terus hujan juga rintik-rintik di kondisi di sana, Mas.
Baik, jadi saat ini kondisi
Di sekitar lokasi tidak mendukung cuacanya karena terdapat angin dan juga hujan.
Terima kasih Suharmaji, jurnalis Transmedia. Kami akan tunggu perkembangan terbaru dari Anda.
Dan untuk kembali kita membahas mengenai perkembangan dari jatuhnya pesawat Kasa milik Polri.
Kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Kapolda Kepulauan Riau, Brigjen Pol Sam Budi Gusdian.
Selamat sore, Brigjen Paul Sam Budi Gustian.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore.
Baik, waalaikumsalam Pak.
Kami ingin tahu kemudian bagaimana perkembangan terbaru dari jatuhnya pesawat milik Polri ini.
Apakah sudah bisa dipastikan bahwa memang betul pesawat itu milik Polri dan sudah betul-betul jatuh di sekitar perairan setempat?
Ya, untuk sementara dari barang-barang yang ditemukan, tas maupun kursi-kursi, dari tas itu ditemukan berupa manifest pesawat.
dengan kode penerbangan p empat ribu dua ratus sebelas m dua puluh delapan
4201 M28X. Saya kira sementara update-nya baru itu, kemudian kita beri kesempatan kami untuk masih bekerja di laut untuk melakukan upaya pencarian.
Karena lokasi ditemukannya itu adalah kurang lebih 3 mil dari titik lost contact terakhir berdasarkan informasi dari menara pengawas Singapura.
Baik, jadi saat ini upaya untuk penyelidikan masih terus dilakukan.
Tapi kalau kami boleh tahu Pak, apa
Kemudian penyebab atau bagaimana kronologis jatuhnya dari pesawat ini atau hilangnya pesawat ini?
Kapan terakhir pesawat melakukan kontak, Pak?
Lost kontak terakhir adalah 10.15, tidak bisa dihubungi.
Oleh Menara Singapura diinformasikan ke menara kami.
Kemudian dilakukan sosialisasi.
Saya mendapat laporan, segera menghubungi semua anggota saya yang di Polres dan di Polda, Polair, informasi koordinasi.
Dengan Basarnas dan TNI Angkatan Laut Lantamal di sini.
Kita mengabarkan pada seluruh nelayan untuk bisa membantu mencari.
Kalau ada tanda-tanda.
Baik, untuk bisa kami dapatkan informasi dari Anda, Pak, terkait dengan selain penumpang yang dibawa ada sekitar 16 orang sebelumnya dilaporkan oleh jurnalis kami.
Apakah ada barang barang lain atau hal hal penting lain yang kemudian dibawa dalam pesawat yang hilang ataupun jatuh ini?
Sementara dari manifest yang ditemukan dari tas yang mengapung itu hanya manifest penumpang anggota Polri seluruhnya, anggota Direktorat Pol Udara Baharkam Mabes Polri, dan barang bawaan para kru pesawat tersebut yang akan melakukan pergantian tugas.
Baik Pak, untuk pencarian korban untuk menjangkau lokasi saat ini sudah sejauh mana, Pak?
Kapal-kapal kami sudah bergabung di sana dengan saudara Ian tadi yang menemukan kursi-kursi tadi kembali ke lokasi untuk berupaya melakukan upaya-upaya pencarian.
Sampai nanti dikoordinir seluruhnya oleh teman-teman kita dari Basarnas.
Baik, untuk cuaca apakah benar memang saat ini sebenarnya tidak begitu memungkinkan untuk dilakukan pencarian?
Ya, karena itu dapat informasi tadi, kami.
Akan menerbangkan heli di sana laporan dari Kapolres Lingga, AKBP Muji, mengatakan tidak memungkinkan, Komandan, karena cuaca.
ya baik terima kasih
Hujan di sana gerimis. Ya, baik, terima kasih. Ini juga sudah sore, kita juga tidak memungkinkan heli menjangkau ke wilayah sana karena sudah nanti menjelang malam.
Baik, baik, terima kasih Pak Kapolda.
Kepulauan Riau Brigjen Pol Sambudi Gusdian. Kami akan tunggu informasi terbaru.
Semoga pencarian untuk korban ini dapat dilakukan secara lancar untuk hari ini.
Terima kasih Pak Kapolda.